Gadis ini baru berusia 13 tahun.
Tapi kemampuannya dalam menunggangi kuda besi di lintasan motocross
Boleh diadu dengan orang dewasa.
Inilah Sheva Anela Ardiansyah.
Seru sama menantang olahraganya.
Kalau yang ini adiknya.
Rian Devano Ardiansyah.
Crosser cilik dengan nyali besar dan kemampuan mumpuni.
Di usianya yang baru 6 tahun.
Kemampuan Sheva dan Rian tak datang tiba-tiba.
Bakat ini diturunkan dari sang ayah.
Yang juga mantan crosser nasional syarat prestasi.
Meski begitu, awalnya keluarga enggan Sheva dan Rian.
Untuk Seva awalnya saya nggak kasih.
Karena perempuan, terus cukup susah lah untuk balap di Indonesia.
Kan nggak ada kelas perempuan, saya mesti balap keluar.
Cuman untuk Rian sebenarnya memang saya arahkan.
Ini cewek ngapain sih dia ikut terjun motocross gitu kan.
Nggak usah, tapi terus maksa-maksa dianya.
Terus kebetulan di belakang kantor.
Kan ada sirkuit, dia ngeliat terus tiap hari.
Ya udah deh diajarin.
Eh, ternyata kata Dian kok ada talentnya, ada bakatnya.
Bagi Sheva dan Rian, memacu kecepatan dan menaklukkan rintangan di sirkuit.
Bukan sekedar hobi.
Tetapi juga tunggangan untuk mengejar prestasi.
Bahkan Sheva sudah berprestasi hingga di luar negeri.
Salah satunya saat Sheva menjadi juara di sirkuit Milestone Los Angeles.
Mei lalu di kelas SE80.
Namun jalan menuju podium tak selalu mulus.
tak jarang ada yang mengejar
Insiden hingga cedera mendera siswi kelas 8 SMP ini.
Kadang trauma jatuh juga sih kadang-kadang.
Di lereng Gunung Kelud.
Mau posisi ke satu.
Terus emosi kan.
Pas jumping itu.
Nggak pas aku turunannya.
Landingnya di sisi sebelahnya jumpingan.
Kepental ke depan.
Waktu awal lihat anak-anak masih belajar gitu.
Karena kan apalagi saya di sini pelatih dan saya pembalap kan juga saya ngerti.
Anak ini sebelum jatuh pun saya udah ngerti mau jatuh.
Karena kan misalnya di trek lurus atau di jumping kan.
Begitu salah dia posisi saya udah ngerti.
Jadi justru rasa khawatir itu sebenarnya lebih.
Cuman begitu dia tekniknya udah bagus, stamina bagus.
Nah, rasa kekhawatiran itu.
Kurang. Iya.
Sheva dan Rian yang lahir dan tumbuh dari keluarga pembalap motorcross.
Terus giat berlatih untuk mengharumkan nama Indonesia dari lintasan balap.
Salah satu targetnya adalah ajang prestisius MXGP.
Tim Liputan CNN Indonesia, Yogyakarta.